Kegiatan penjurian pada pemilihan Abang None Jakarta 2022 diselenggarakan hari Senin 29 Agustus.
Kegiatan tersebut dilaksanakan di Ciputra Artpreneur, Jakarta Selatan.
Penjurian ini merupakan proses penilaian yang diberikan oleh Dewan Juri kepada seluruh finalis.
Terdapat beberapa sesi dalam penjurian, yakni LGD atau Leaderless Group Discussion.
Proses penjurian dimulai dari LGD.
Di mana para finalis memberikan gagasan atau pendapat dalam sebuah diskusi kelompok.
Mengenai topik yang ditentukan oleh dewan juri.
Hari ini kita sudah melakukan LGD untuk yang pertama, yaitu Leaderless Group Discussion.
Jadi tidak ada diskusi, tapi tidak ada pemimpin atau moderatornya.
Dan ini menjadi satu hal yang menantang juga karena bisa menjadi ruang bagi kita.
Untuk memberikan ide satu sama lain.
dan bisa memberikan ide yang lain
dan ini menjadi terbaik untuk pembangunan jakarta sebagai kota global tahun ini
Baik, untuk persiapan sendiri sudah dimulai dari awal kali ya.
Dari awal bulan, karena kan kita sudah semenjak menang dari wilayah.
Kita langsung dibekali dengan beberapa materi-materi tambahan.
Agar kita bisa optimal di DKI ini.
Dan puji Tuhan hari ini bisa terlaksana dengan baik dengan semua pembekalan yang sudah saya lewati.
Kemampuan finalis juga dinilai melalui sesi wawancara one on one.
Dengan total 9 dewan juri dari berbagai bidang.
Mulai dari bidang pemerintahan.
Dan pengetahuan umum.
Kebudayaan Betawi dan sejarah Jakarta.
Komunikasi dan bahasa asing.
Hingga hubungan internasional dan isu global.
Para dewan juri berpendapat.
Secara keseluruhan kemampuan para finalis Abang None dinilai sudah cukup baik.
Tadi kita udah mulai penjurian 36 finalis.
Rata-rata bagus gitu.
Walaupun ada yang masih nggak ada powernya gitu.
Tapi ada yang.
Bagus banget dan amazed gitu ya.
Jadi amazing banget.
Salah satu yang harus dimiliki oleh seorang Abnon.
Saya pikir kemampuan untuk menjadi public speaker yang baik.
Walaupun peserta Abnon tahun ini.
Saya lihat dari background, latar belakang.
Itu bukan Betawi.
Tetapi mereka punya kemauan untuk belajar.
Untuk tahu lebih banyak soal budaya Jakarta dan Betawi.
Menurut Dewan Juri, selain wawasan penting pula bagi Abang None.
Untuk memiliki kepribadian yang baik dan perilaku kesopanan.
Agar dapat menjadi contoh positif bagi generasi muda Jakarta.